Para calon gubernur dan calon wakil gubernur juga hadir dalam haul ke-7 Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Mereka tak luput dari pandangan Presiden Joko Widodo.
Ya, dan saat berpidato, Presiden pun sempat menyentil para kandidat pemimpin Jakarta ini.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Ahok Jarot dan Agus Silvi hadir dalam acara haul ke-7 Gus Dur.
Sedangkan Anies Baswedan datang lebih dulu sebelum pasangannya Sandiaga Uno.
Di depan masyarakat, Presiden pun mengabsen para calon pemimpin Jakarta ini.
Serta berpesan agar menjalankan proses pilkada dengan rukun. Wong kita ini kan saudara-saudara sebangsa dan setanah air. Persaudaraan itu yang diajarkan oleh Gus Dur.